Selanjutnya kita kembali ke kasus dugaan malapraktik di Sidoarjo.
Pihak kuasa hukum Rumah Sakit Siti Hodijah mengaku akan menuntut balik pihak keluarga pasien.
Yang melaporkan mereka ke pihak kepolisian.
Kuasa hukum bahkan mempertanyakan orisinalitas video yang disebarkan oleh keluarga.
Keluarga korban dengan inisial DH tersebut akan dilaporkan balik ke pihak kepolisian.
Atas dugaan pencemaran nama baik.
Kami juga akan menuntut balik secara pidana kepada DH dengan pasal.
Karena sengaja menyebarluaskan informasi elektronik yang bermuatan pencemaran nama baik.
Seperti yang dimaksud di dalam pasal 27 ayat 3 Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik.
Kembali kami tersambung dengan Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, ini seperti apa perkembangan terbaru dari kasus dugaan malpraktik yang terjadi di Rumah Sakit Siti Hodijah?
Wida, bisa mendengar suara saya?
Wida, bisa dijelaskan kembali bagaimana dengan perkembangan terkini dari kasus ini?
Ya Puspa, seperti yang disampaikan oleh kuasa hukum dari Rumah Sakit Siti Khadijah.
Sepanjang Sidoarjo yang siang ini melakukan konferensi pers yang pertama oleh pihak manajemen rumah sakit ini.
Ya Puspa, sesuai dengan konferensi pers pertama yang dilakukan siang ini di Aula Lantai 3 Rumah Sakit Siti Khadijah.
Sepanjang Sidoarjo ini yang menyatakan akan menuntut dari oknum DH. Ini adalah oknum yang diduga.
Sebagai perekam kemudian juga penyebar video viral yang berisi tentang dugaan keluarga yang menuduh.
Ini pihak rumah sakit melakukan suntikan terhadap anggota keluarganya yang meninggal.
Ini pihak rumah sakit berencana akan menuntut oknum DH ini dengan pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE.
Di mana penuntutan ini ternyata meskipun dinyatakan dengan lantang, pihak rumah sakit masih memberikan kesempatan.
Kepada oknum DH ini untuk mengklarifikasi.
Dengan cara datang ke rumah sakit, kemudian meminta maaf, kemudian mengklarifikasi atas berita yang dinyatakan oleh pihak rumah sakit ini adalah fitnah dan juga hoax.
Bila hal ini dilakukan oleh DH, oknum DH ini, maka pihak rumah sakit tidak akan meneruskan kasus ini di mana dinyatakan mereka akan dipidanakan.
Nah, 14 hari kerja ini terhitung mulai hari ini dan nantinya bila ternyata sampai 14 hari kerja oknum DH ini tidak melakukan seperti yang dituntut oleh rumah sakit, maka akan
Kembali di meja hijau atau dituntut kembali sesuai dengan pasal ke-27 ayat 3 Undang-Undang ITE.
Nah, yang menarik di konferensi pers yang dilakukan siang ini ada poin-poin penting yang disampaikan oleh pihak manajemen rumah sakit.
Bahwa pernyataan bahwa perawat kemudian dokter tidak memeriksa.
Kemudian perawat ini melakukan suntikan terhadap jenazah keluarga mereka, ini dinyatakan sebagai fitnah yang keji dan juga hoax.
Pihak rumah sakit kemudian membuktikan dengan menceritakan kronologis kejadian yang pada tanggal 21 Desember 2017 lalu.
Di mana pada pukul 22.00 waktu Indonesia Barat ini perawat melakukan pemeriksaan terhadap pasien.
Di mana pada saat itu sesuai rekam medis yang mereka nyatakan ini ada pemeriksaan yang menyatakan.
Denyut nadi Nyonya.
S almarhumah ini ternyata masih normal.
Kemudian juga jantung normal.
Kemudian juga paru-paru normal.
Namun mereka juga melihat ada indikator penyumbatan saluran darah.
Kemudian pada 10 menit kemudian pada pukul 22.10 ini.
Dokter spesialis saraf yang ada pada video tersebut yang juga merupakan direktur dari Rumah Sakit Siti Khadijah.
Sepanjang Sidoarjo ini melakukan pemeriksaan.
Dan dokter juga pada saat itu.
Menyatakan kondisinya masih normal.
Memang ada penyumbatan darah.
Dan membenarkan bila sebelumnya.
Suster ini melakukan penyuntikan.
Yakni suntik untuk mengurangi mual.
Namun itu juga dinyatakan dengan mereka dengan tegas bahwa penyuntikan itu dilakukan ketika kondisi pasien ini dinyatakan normal.
Baru sekitar pukul 23.35 ini dokter sesudah sekitar 10 sampai 15 menitan.
Menyatakan kondisi normal.
Bergeser ke kamar berikutnya untuk memeriksa pasien lain.
Lalu sekitar 23.45 ini pihak keluarga menghubungi suster untuk memanggil dokter karena mereka melihat ada kejanggalan.

Dunia. Jadi memang ada.
Barat, di mana pihak rumah sakit menyatakan bahwa penyuntikan pada kisaran sebelum jam 23.00 ini masih sadar dan sempat berkomunikasi dengan tim medis dan juga keluarga. Menurut versi rumah sakit ini juga sempat berkomunikasi dan mengetahui kalau pasien tersebut ini masih sadar, masih hidup seperti.
Jadi ada sanggahan, sekali lagi pihak rumah sakit menyatakan tidak melakukan penyuntikan sesudah pukul 23.00 waktu Indonesia Barat.
Dan proses ini sekali lagi juga masih menunggu 14 hari kerja dan pihak rumah sakit secara garis besar ini menuntut dan memberikan kesempatan kepada oknum DH yang diduga adalah perekam dan juga penyebar video viral tersebut untuk melakukan pembuktian terbalik.
Kalau memang benar tuduhannya ini adalah adanya penyuntikan oleh tim medis Rumah Sakit Siti Khadijah Sidoarjo terhadap jenazah, diduga jenazah, maka silakan melakukan pembuktian terbalik.
Misalnya dengan juga menyediakan video yang menunjukkan aktivitas tersebut atau mungkin bukti-bukti lainnya yang bisa dibuktikan.
Ini dia Wida, selain dengan rekam medis yang tadi dibeberkan oleh pihak rumah sakit begitu, apa saja bukti lain yang memang memperkuat penyanggahan mereka terkait dengan dugaan malpraktik yang dilakukan oleh perawat di sana?
Kemudian bagaimana tanggapan dari keluarga sendiri mengenai sanggahan dari pihak rumah sakit?
Kalau untuk rekam medis sendiri, ini pihak rumah sakit menyatakan memang untuk detailnya ini pembuktian ini nantinya akan dibuka ketika di pengadilan.
Karena sesuai dengan ketentuan di Indonesia bahwa rekam medis ini hanya bisa dibuka oleh dokter dan juga bila ada permintaan dari pengadilan.
Nah, namun pihak rumah sakit pada hari ini juga menyatakan memiliki saksi bagaimana interaksi terhadap selama interaksi oknum DH ini ketika kejadian itu berlangsung.
Di antaranya rumah sakit juga menyatakan ada ancaman-ancaman yang dilakukan oleh oknum DH ini ketika kejadian itu berlangsung.
Misalnya seperti sebentar lagi saya rekam dalam bahasa Jawa ya, sebentar lagi saya rekam, saya kalah tidak apa-apa.
Namun yang jelas saya nama rumah sakit jelas.
Seperti ini yang dinyatakan oleh saksi yang dihadirkan oleh pihak rumah sakit yang tadi juga disampaikan pada saat konferensi pers.
Sejauh ini ada dua alat bukti yang digunakan, yang dinyatakan sudah dimiliki oleh pihak rumah sakit seperti yang tadi.
Di antaranya rekam medis, kemudian juga ada kesaksian dari tim medis lain yang berada di belakang Suster T yang mendengar bagaimana oknum DH ini menyampaikan unek-uneknya ketika masa kritis itu berlangsung.
Wida Subianto, terima kasih banyak atas informasi Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.